Ayah meninggal emang ada penyakit, yaitu ada darah tinggi, dan memang tiba-tiba aja meninggalnya.
Meninggalnya sebenarnya waktu pagi tadi lagi waktu habis mandi kan biasa keluarga kan jemur ayah.
Biar sehat gitu, tiba-tiba waktu dijemur udah nggak ada.